Album debut Eva Celia resmi diluncurkan.
Album bertajuk And So It Begins ini merupakan pembuktian Eva dalam menunjukkan dirinya.
Yang memiliki cara tersendiri dalam menyampaikan pesan melalui musik dan lirik.
Lagu-lagu yang ada di album ini adalah lagu-lagu yang bertema kontemplatif.
Yang renungan-renungan yang selama ini saya pikirkan 2 tahun ini.
Karena I went through something very profound spiritually.
Dan itu membuat saya menemukan kedamaian di hati dan itu sesuatu yang saya discuss di album ini.
Proses pembuatan album debut ini cukup panjang.
Sekitar 2 tahun.
Tahun 2015, putri musisi jazz Indra Lesmana ini meluncurkan single berjudul Reason.
Walau respon positif ia dapat, Eva tak kunjung merilis album karena sempat mengalami writer's block.
Di antara kesempurnaan dan apa yang sudah saya accomplish as a singer-songwriter itu ada space yang aku namakan growth.
Dan aku akan selalu mencoba.
Coba untuk memilih untuk berkembang daripada to be perfect gitu.
Dan ketika saya menemukan ritme itu, lagu-lagu jadi lebih mudah saya tulis.
Eva juga menulis sendiri ke-8 lagu yang ada di album And So It Begins.
Perempuan yang juga dikenal sebagai aktris ini mencoba menyampaikan pesan tersendiri dalam setiap

Dukungan dari berbagai musisi juga meramaikan album Eva Celia.

Hanya itu saja, Eva juga berkolaborasi dengan Justin Stanton dan Mark Lettieri.
Dua personel dari grup musik asal New York, Amerika Serikat, Snarky Puppy.
Dari sebuah harapan sederhana membuat sebuah karya, Eva Celia merasa album ini menjadi sebuah tujuan tersendiri.
Ia ingin apa yang dikerjakan mampu menginspirasi banyak orang, termasuk para musisi. Ivan Nahdi, Jakarta.
eva nahdi jakarta